Diperintahkan oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Dalam Peraturan Presiden Nomor 86 Tahun 2020.
Kementerian Pemuda dan Olahraga melanjutkan sosialisasi.
Desain Besar Olahraga Nasional (DBON).
Diterbitkannya DBON ini akan menjadi arah kebijakan pembinaan.
Dan pengembangan keolahragaan nasional dalam jangka panjang.
Untuk meningkatkan prestasi olahraga di Indonesia.
Atletnya sendiri, SDM-nya, kemudian talent scouting, mencari bibit-bibit.
Mulai dari mungkin dari usia prasekolah mungkin kita cari dan seterusnya.
Jadi mulai mencari pembibitan, dapat bibitnya, kita lakukan pembinaan-pembinaan yang terukur, terarah, dan juga termasuk juga makanan itu tadi.
Nutrisi yang baik bagi para atlet.
Target yang ingin dicapai di tahun 2045 adalah pencapaian tingkat lima besar Olimpiade.
Dengan adanya DBON, Kementerian Pemuda dan Olahraga telah memprioritaskan 14 cabang olahraga di Olimpiade.
Yaitu bulu tangkis, angkat besi, panjat tebing, panahan, menembak, wushu, karate, taekwondo, balap sepeda, atletik, renang, dayung, senam artistik, dan pencak silat.
Dan lima cabang olahraga Paralimpiade yaitu badminton, para athletics, para swimming, weightlifting,

Dilihat dari hanya pengalaman medali pernah diraih atau tidak, tapi peluang ke sana.
Artinya dari berbagai lini itu ditelaah oleh para pakar, akhirnya bisa disimpulkan sementara 14 itu yang pantas mendapatkan label prioritas atau unggulan.
Untuk memantapkan program DBON.
Kementerian Pemuda dan Olahraga juga akan mencakup kepentingan atlet dari segi nutrisi dan psikologi atlet.
DBON akan dikaji oleh sejumlah pakar olahraga luar negeri.
Selain itu, dengan memberikan pelatihan kepada pelatih olahraga ke luar negeri untuk perbandingan agar atlet Indonesia lebih baik dan berkualitas.